Halo Mas, kamu di mana? Gimana perkembangannya?
Ya, ini saya, Nino, sama pihak polisi sudah menemukan tempat Elsa dan Ricky bersembunyi.
Kami sedang mengintai di sini nih.
Mereka bersembunyi di Hotel Moon Paradise di daerah Sukabumi.
Jadi sekarang kamu udah nemuin tempat persembunyiannya, Mas?
Jadi mereka hari ini akan ketangkep.
Insya Allah. Semoga ya, kamu doain aja nih.
Gimana kalau polisi dan Aldebaran sempat lihat mobil gue tadi?
Kalau memang gue dan Elsa mau pergi dari hotel ini, gue harus sangat hati-hati.
Ini seharusnya jadi akhir dari pelarian kamu, Elsa.
Hari ini saya pastikan kamu akan tertangkap.
Pak Al share lokasi hotel tempat Ricky dan Mbak Elsa sembunyi. Ya. Oke. Saya harus kirim.
Ke orang-orang yang saya tugasin untuk berjaga di hotel itu.
Halo. Iya. Barusan saya kirim lokasi dari Hotel Moon Paradise. Kalian sudah
Standby di Sukabumi kan? Oke. Lakukan sesuai rencana.
Oke, sekarang saya harus telepon Pak Angga.
Ya Ren, gimana? Halo Pak, Pak Angga, lagi di mana ya? Saya sudah dekat di daerah Sukabumi, Pak. Oh ya.
Mereka sudah dapat lokasi di mana Ricky dan Mbak Elsa sembunyi, Pak. Dan saya sudah kirim beberapa orang.
Untuk berjaga di sana, Pak. Ya, ini gue juga lagi OTW ke sana. Al juga udah kirim lokasinya ke
Kok aman semuanya. Oh baik Pak. Kalau gitu kita ketemu di sana ya Pak. Oke Ren.
Adik bobo ya, ini kan udah malam. Nanti kakak dongengin. Pinternya anak.
Mama lagi jagain adiknya ya? Iya, Mah. Aku kan bentar lagi punya adik beneran. Gemes banget sih.
Ya udah, tidur sama adik-adiknya juga.
Mas aku belum telepon aku ya? Mas Al sama polisi udah temuin Ricky sama Elsa belum ya? Kenapa sampai
Jam segini belum ada kabar. Aku telepon Mas Al kali ya. Sayang, Mama keluar sebentar ya. Mama menelpon Papa ya.
Papa lagi kerja ya, Mah? Kok udah malam belum pulang? Iya, sayang lagi kerja dulu sebentar ya. Mama telepon.
Papa dulu bentar ya, sayang ya. Aku boleh ikutan telepon sama papa?
Nanti ya, mama sama papa kan mau ada obrolan penting dulu. Kamu di dalam dulu sebentar. Nanti kalau papa pulang, mama kasih tahu, kamu bisa ngobrol panjang sama papa.
Halo Mas, kamu di mana? Gimana perkembangannya?
Ya, ini saya, Nino, sama pihak polisi sudah menemukan tempat Elsa dan Ricky bersembunyi. Kami sedang mengintai di sini nih. Mereka bersembunyi di Hotel Moon Paradise di daerah Sukabumi.
Jadi sekarang kamu udah nemuin tempat persembunyiannya, Mas? Jadi mereka hari ini akan ketangkep?
Insya Allah. Semoga ya, kamu doain aja ini.
Kita buat hari ini Elsa membayar semua perbuatannya. Dan Elsa akan menjalani semua hukuman yang seharusnya dijalani sejak dulu.
Bentar ya, Mas.
Belum, lagi main.
Aku tinggalin sebentar karena aku mau bicara sama Mas Al.
Aku mau nanya soal perkembangannya soalnya.
Katanya mereka sih udah ke tempat persembunyian Elsa sama Ricky.
Boleh mama bicara sama Al?
Kata Andin, kamu udah menemukan tempat persembunyian Elsa dan Ricky.
Iya mah, ini aku, Nino sama pihak polisi lagi mengintai mereka.
Ya, Mama sangat berharap semoga kali ini kamu benar-benar bisa menangkap Elsa ya.
Dan kamu masukkan Elsa where she belongs to. Di mana dia seharusnya. Ya.
Insya Allah ma, pasti.
Pasti akan aku bawa.
Dan Elsa akan membayar semua ini, Ma.
Mama berharap semoga kali ini Elsa benar-benar bisa ditangkap ya.
Amin, Mas, semoga ada titik terangnya ya.
Juga merupakan keadilan buat Rena.
Karena Elsa yang sudah bikin Rena merasakan penjara.
Bahkan saat belum lahir.
Dan juga membuat tumbuh di panti asuhan.
Yaudah, Ma, aku mau tidur Rena dulu.
Boleh deh, Mama.
Kok dari sore nggak ada kabar sih?
Mendingan aku telepon aja deh.
Kamu tuh ke mana aja sih?
Kok gak ada kabar dari sore?
Ini aku lagi OTW ke Sukabumi.
Dikit lagi juga nyampe.
Kamu tau gak sih kalau Elsa tuh kabur?
Ya, jadi aku tuh ngebantuin Al buat ke sana.
Buat nangkepin si Elsa.
Ya, aku tahu kok enggak.
Ini beritanya juga lagi rame banget.
Al sama pihak kepolisian itu udah berhasil ngelacak di mana keberadaan Elsa.
Jadi aku buru-buru ke sana sekarang buat bantuin mereka untuk tangkap Elsa.
Semoga Elsa juga biar cepat ketangkep.
Kabarin aku terus ya.
Gimana, Rick? Mereka udah pergi.
Kita pergi, Sa.
Yaudah kita berangkat sekarang.
Kita pergi dari sini.
Kita jalan sekarang ya.
Semoga udah aman.
Sebenarnya gue gak yakin keadaannya benar-benar aman apa enggak.
Tapi kalau mereka udah tahu gue dan Elsa di sini.
Maka diam di hotel terus bisa bahaya.
Mereka bisa menyergap kapan aja.
Semoga gue bisa berhasil menolong Elsa.